Aja pesen tiketnya. Gimana sih tempatnya, Kak Vita? Kalau kata brosurnya sih di dekat daerah sini. Ini kan kuburan. Oh iya, kok baru sadar sih? Astaga. Aduh, jangan.
Permisi, Pak. Ya. Pak Bos panggil saya.
Ada apa ya, Pak Bos?
Wah, aduh Pak Bos. Makasih banyak ya, Pak Bos.
Semoga aja gaji ini bermanfaat untuk saya.
Dan juga anak saya.
Soalnya anak saya tuh pingin banget beli tiket ke Singapura, Pak Bos.
Keren banget, mau liburan.
Sebenarnya sih anak saya udah ngajakin lama, Pak Bos.
Cuman uangnya belum cukup.
Tar, karena kamu tuh udah suka nolongin saya sama istri saya.
Kamu terima ya.
Aduh, Pak Bos, nggak usah, Pak Bos.
Terima kasih banyak, Pak Bos, tapi nggak usah deh, Pak Bos ya.
Diterima aja mbak karyawan, lumayan loh bisa buat beli tiket.
Ya udah deh Pak Bos. Makasih banyak ya Pak Bos.
Pasti seru deh.
Ini tiketnya kenapa pada mahal-mahal semua ya?
Lagi cari tiket ya?
Mendingan kalau beli tiket di sini aja nih.
Katanya ada promo tiket murah.
Nanti sisa uangnya buat beliin tiket Mami sama Oscar.
Ih, Mami dasar pengennya gratisan.
Hari gini gitu loh.
Ogah deh.
Ih, dasar pelit.
Berarti coba aku tinggal transfer aja.
Mau ketemu sama Mama dan Papa.
Saya beli di Thailand. Saya beli di Thailand.
Turun, turun, turun.
Ini beli di Jepang.
ini saya beli jadi parah
Aduh.
Penghuni rumah.
Jangan harap kamu bisa ngerayu saya ya.
Awas kalau sekali lagi.
Saya usir dari rumah sini.
Oh iya, kok baru sadar sih? Astaga.
Aduh, jangan-jangan kita ketipu lagi.
Jadi kita nggak jadi nyusul.
Aku nggak jadi ke Singapura.
Uangnya udah habis.
Aku kangen.
Semuanya kenapa jadi nangis?
Aku mau ketemu mama.
Ikutin aku lagi, Brenda.
Kamu pergi aja.
Aku ini kan hantu.
Tempat aku di kuburan.
Kamu kan sahabat aku.
Ya kan saya hapus selamanya.
Kamu jangan sedih lagi ya, Nina.
Aku kan hantu.
Tetap saja kamu sahabat aku.
Aku nggak mau lihat.
Kamu sedih lagi.
Kamu jangan putus asa, Nina.
Harus semangat ya.
Ini.

ini dia main aku nina

Kamu ketipu sama.

kamu sih fit
Kamu sih, Fit.
Masa percaya yang model begitu sih?

Nyalain Vita kan Mama.
Nih yang kasih brosur travel itu.
sada musikerin organizer hobby

Ya enggak lah.
Kok kasihan sama hantu sih?
Harusnya tuh kamu kasian sama mami.
Gak jadi liburan.
Hantu kok dikasihanin.
Orang aku yang beliin tiketnya.
Hantu dibeliin tiket.
Ngapain hantu dibeliin tiket?
Hantu itu gak perlu tiket ke mana mana.
Kamu makin hari makin stres.
Ih, Mami, apa hubungannya sih?
Kalau oneng jangan dipiara.
Kok Mama masih sedih?
Daripada kamu sedih.
Hah? Naik sepeda.
Kalau naik sepeda itu jangan tengah jalan.
jangan lupa like share dan subscribe ya